Aduh, sinyalnya jelek nih di sini.
Tuh sinyalnya bagus.
Sinyalnya jelek deh.
Tapi lu bantu-bantu gua kek.
Kasih uang jajan apa gimana?
Bawa bekal lah dari rumah.
Enak aja, lu pikir gua anak SD.
Lu bukan anak SD, lu anak TK.
Ngeluh terus tiap hari kerjanya.
Lu zolim lu, orang nggak bisa jajan 2 bulan.
Gimana gua mau jalan sama Nadia?
Bekalnya lu banyakin lah.
Biar lo bisa makan berdua.
Lu sama Nadia pacaran di kantin.
Makan dari rantang.
Yaudah, yuk jalan yuk.
Eh, tapi jangan ngebut-ngebut ya.
Takut ngerusak hayalan gua.
Kuotanya habis lagi.
Adapun daripada adanya kamu di sini adalah daripada adanya anak buah daripada Yoyo.
Paham atuh yo.
Pak RW bilang kamu teh komandannya saya.
Terhubung daripada terjadinya.
Kejadian daripada kampung kita, daripada kamu harus.
Paham, Pak RW.
Meluncur daripada ke pos ini.
Paham, Pak RW.
Kok kamu bisa paham ya?
Ya paham atuh yo.
Pak RW bilang kalau ada apa-apa saya teh harus segera meluncur ke pos.
Pak Muhyiddin kok ngukur tanah?
Gak boleh, Mas.
Boleh aja, John.
Maksud saya, Pak Muhyiddin mau gadai tanah.
Saya lihat ada tiga karyawan kantor gadai.
Mutu-mutu tanahnya Pak Muhyiddin.
Din.
Selfie kok di kebun.
Mana mungkin Pak Muhyiddin gak ada tanah.
Mau jual kek mau gade urusan dia, tanah-tanah dia.
Sampai itu mat, mat. Pak RW.
Sampean ke sana nanya.
Emang tugas RW kayak begitu?
Loh, di sebelahnya kan tanahnya Maipa.
Sampean kan tahu.
Maipa gampang konslet.
Kalau sampean ada salah paham.
Sampean bisa jelasin.
Biar nggak geger.
Kak Indranya lama banget sih?
Mama juga gak tahu, sayang.
Ngapain coba ke rumah Oma?
Paling sebentar lagi juga pulang.
Dari tadi tuh sebentar terus.
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
Sambil tunggu kakaknya.
Nih, makan duluan yuk.
Mama, lagian ini nih hari Sabtu.
Biasanya juga pada di rumah.
Kamu jangan marah gitu dong, sayang.
Kakak kamu itu kan hanya ke rumah oma aja.
Mama, gak ada hubungannya.
Mau sayang kek, mau enggak kek.
Kamu telepon Kak Indra.
Ya, Dek, kenapa?
Di rumah Oma.
Aduh, sinyalnya jelek nih di sini.
Tuh sinyalnya bagus.
Sinyalnya jelek, Dek.
Begitu lo denger suara dia, langsung lo putusin. Gak cerdas lo.
Lu yang gak cerdas.
Udah, HP lu matiin aja.
Kok motornya nggak ada?
Kak Andri mana?
Andri siapa?
Ya Kak Andri, Oma.
Masa Andri siapa?
Emang Andre ke sini?
tadi andri telepon katanya kesini
Andri yang bilang begitu.
Tadi dia datang ke sini.
Dia datang sama Indra.
Dia pergi.
dia pergi lagi
Ke mana?
Ya.
Nggak tahu, dia nggak bilang apa-apa. Ada apa sih? Kok aneh? Aneh apanya?
Ya aneh lah, semua susah dicari, nggak kayak biasanya.
Semua udah pada gak suka Indri.
Kok Indri ngomongnya begitu sih? Abis mama juga gitu. Indri tanya, Kak Indra ke mana? Terus.
Mama jawab, semua sayang kok sama Indri. Aneh kan?
Udah deh, Indri pulang aja. Makan dulu. Nih, ada ayam goreng kesukaan kamu nih.